KPK kembali menggelar lelang hasil rampasan kasus korupsi.
Kali ini yang dilelang adalah sebuah rumah milik terpidana kasus suap.
Yang juga mantan Presiden PKS Lutfi Hasan Ishak.
Inilah rumah yang akan dilelang oleh Komisi Pemberantasan Korupsi pada Jumat 13 Oktober.
Rumah yang terletak di perumahan Bagus Residence, Kebagusan Dalam, Jakarta ini.
Merupakan harta rampasan dari kasus suap dengan terpidana Lutfi Hasan Ishak.
Mantan Presiden Partai Keadilan Sejahtera.
Rumah ini memiliki luas tanah lebih dari 400 meter persegi.
Rumah ini memiliki 4 kamar utama dan 3 kamar asisten rumah tangga.
Ini masih ditambah 5 kamar mandi serta sebuah garasi.
KPK melelang rumah ini dengan harga minimal 2,9 miliar rupiah dengan uang jaminan 600 juta rupiah.
Para peminat pun bisa melakukan pemeriksaan fisik secara detail mulai hari Selasa 10 Oktober.
Lelangnya akan dilaksanakan hari Jumat, tanggal 13 Oktober.
Untuk hari Jumat depan, bukan seperti yang tanggal 22 September kemarin.
Kalau untuk lelang hari Jumat ini tanpa kehadiran peserta.
Kita di rumah juga boleh ikut.
Untuk harga di 2,2 miliar 965 juta 100.